Sementara itu, sejumlah perawat yang berstatus tenaga kontrak di Rumah Sakit Umum Daerah Mamasa, Sulawesi Barat menggelar aksi mogok kerja.
Aksi ini dilakukan antara mereka belum menerima honor untuk triwulan terakhir.
Aksi mogok ini sempat mengakibatkan pelayanan pasien di rumah sakit menjadi terganggu.
Aksi mogok ini dilakukan para perawat dengan meninggalkan asrama yang selama ini mereka tempati.
Di depan pintu asrama mereka tempeli sejumlah kertas bertuliskan curahan hati mereka sebagai tenaga kontrak.
Para perawat ini kompak mogok kerja lantaran honor mereka sejak Juli, Agustus, dan September belum dibayarkan.
Selain itu, mereka juga meminta pihak rumah sakit melengkapi alat pelindung diri bagi tenaga medis saat melakukan pelayanan demi keselamatan kerja.
Yang jadwalnya pagi ini memang mereka tidak masuk.
Dan itu memang dari awal sebelum-sebelumnya saya sudah sampaikan dan juga teman-teman sudah ada yang mewakili mereka untuk langsung bertemu dengan saya.
Dan juga itu sudah saya sampaikan di apel pagi, apel siang bahwa untuk itu sementara berproses.
Mogoknya para sejumlah perawat ini mengakibatkan pelayanan medis di rumah sakit.
Umum Daerah Mamasa terganggu.
Seluruh aktivitas pelayanan yang dilakukan para perawat berstatus ASN dengan jumlah terbatas.
Keluarga pasien berharap aksi mogok tenaga kontrak ini tidak berlangsung lama, agar pelayanan di rumah sakit dapat berjalan normal kembali.
Tadi malam masih ada dokternya, tapi tadi pagi tidak ada.
Jadi pasien tidak dilayani hingga tadi pagi.
Kalau orang tuanya sakit apa?
Sesak napas sama batuk.
Jadi apa yang diharapkan, Bu, dari rumah sakit?
Yang diharapkan itu ya harus di apa maksudnya? Dilayani. Dilayani.
Pihak rumah sakit berjanji akan segera membayarkan honor perawat yang berstatus tenaga kontrak selambat-lambatnya pada akhir Oktober ini.
Abdi Febriadi, Mamasa, Sulawesi Barat.